Membakar hangus ego-ego yang berselimuti dalam diri kita ya. Dan kita berharap Istiqlal ini menjadi oase spiritual.
Siapa pun yang punya benang kusut di hatinya, siapa pun yang mumet di dalam kepalanya, siapa pun yang bermasalah di dalam kehidupannya.
Datanglah ke Istiqlal, mudah-mudahan akan menjadi obat mujarab untuk memberikan jalan keluar.
Ini oasis ya, mata air di tengah kesejukan metropolitan Jakarta perlukan.
Kami mengistimewakan jamaah betul-betul, kami adalah pelayan.
Kami bukan pimpinan Masjid Istiqlal, tapi kami adalah pelayan-pelayanan umat semuanya ya.
Maka itu kita balik, kita dulu imam atau pimpinan Istiqlal, wah kayak apa.
Nah, sekarang kita balik. Nah, kalian jamaah semuanya adalah tamu Allah, maka kami wajib untuk memberikan pelayanan yang sempurna. Ya.
Tema-tema kita yang kita pilih pun juga adalah tema-tema yang sangat aktual dan insya Allah sangat istiqlal.